Papa. Au.

sampai jumpa di video selanjutnya
Tolong, tolong. Jangan ribut di sini. Di dalam dokter sedang berusaha. Suster.
Cek EKG-nya. Iya. Cek oksigennya. Gimana?
Belum ada perubahan, Dok.
Dokter, ini bagaimana keadaan putri saya, dokter?
Dok, bagaimana, dok? Gimana Wulan, dok? Wulan.
Pak. Enggak, Bobby.
Ngapain gue tidur di sini ya?
Kabur aja deh.
Yasmin ke mana ya?
Jangan-jangan Yasmin di.
Pakai tidur di belakang mobil segala.
Gue gak jadi kerja kelompok sama kalian.
Gagal lagi deh rencana gue.
Selamat.
Ini kenapa sih?
Ini ada papa.
Ada Kak Rahman.
Teman-teman kamu juga tuh.
Ini kenapa bisa kayak gini sih?
Kenapa badan gue ada di sana?
Sedangkan gue ada di sini.
Apa gue udah meninggal?
Wulan jangan tinggalkan Papa, Nak.
Tolong ya Allah.
Tolong.
Jangan tinggalin Kak Rahman.
Jangan dia ya Allah.
ulan jangan tinggalin kak rahman
Kita semua harus sabar ya.
Aku ada di sini, Pa.
Aku gak mau ninggalin Papa.
Kak Roman, aku di sini.
Aku gak meninggal.
Perempuan itu bernama.
Bulan purnama artinya.
Senyumnya buatku bahagia.
Buat hidupku sempurna.
Jangan pergi, Wulandari.
Jangan pergi, bidadari.
Jangan hancurkan segala mimpi.
Jangan tinggalkan aku dalam sepi.
Gue juga gak mau ninggalin lo.
Aku masih pengen sama papa.
Aku masih pengen sama Kak Rama.
Gue pengen.
Gue pengen ada di sisi.
Aku gak mau.
Pergi.
Ada di sini.
Untuk keluarga dan rekan-rekan bisa menunggu di luar biar saya mengurus jenazahnya. Papa. Papa.
Perhatiannya ya. Baik, Dok.
sus dicatat data penghatiannya ya